Sekedar marah, Wi. Nenek juga mengusir aku dari rumah. Nenek salah besar. Nenek pikir aku takut.
Aku akan buktiin ke dia kalau aku bisa.
biar gak ada yang berjumpa aku aja bapak harus berusaha dulu cepat
Tapi percuma, Pak. Gak ada yang percuma, Bapak harus
Cepat. Baik, Pak, baik, baik, Pak. Ya Allah, bisa seperti ini sih?
Kalau kamu punya tanggung jawab.
Kamu akan tunggu perkebunan itu supaya tidak terjadi hal-hal seperti itu.
Tapi apa yang kamu lakukan?
Nenek pikir aku enak-enakan di sana.
Aku berusaha mati-matian ya untuk mengembangkan perkebunan itu.
Kalau aku tahu bakal kebakar, aku juga gak bakal tinggal diam, Nek.
Itu kan sudah salah masih berani kurang ajar.
Aku sudah tidak bisa mentolerir kamu lagi.
Kalau kamu nggak terima, kamu nggak suka, silakan pergi dari sini.
Tega banget sih ngusir Satria.
Apa sih maksudnya, Ma?
Karena dia sudah buktikan bahwa dia tidak becus.
Warung jamunya dia juga kan pakai duit nenek.
Coba dia berusaha sendiri.
Aku.
Gue juga udah capek nih.
Aku tuh.
aku juga udah capek

Aku akan buktikan sama nenek kalau aku bisa mandiri.
Aku bisa hidup tanpa
Nenek.
aku akan pergi dari rumah ini
Satria, tunggu Satria. Satria.
Aku tahu sebenarnya semua itu bukan salah Satria.
Saat Satria melakukan kesalahan sedikit saja.
Aku jadi langsung teringat lagi.
Bahwa dia sebenarnya bukan cucu kandungku.
Jangan pergi, sayang. Kamu tega.
Tinggal di sini sama Mama, jangan pergi, sayang.
kalau mama nggak mau sendiri mama ikut aku
Di sini rumah nenek udah nyaman, udah enak, udah mewah.
Satria, tolong jangan pergi.
Ya udah, kalau gitu Mama tinggal di sini aja.
Kalau mama masih kuat dihina-hina sama nenek.
Tapi aku udah nggak bisa, Ma.
aku udah nggak kuat
Lakuin buat Mama, jangan pergi.
Nggak bisa lihat kamu jalan ke mana?
Ada apa ini Tolong, tolong bilang.
tolong bilang sama satria jangan pergi
Satria dimarahin sama neneknya.
Kok masih keganggu sama omongan nenek sih?
Udah, kamu jangan kebawa emosi dong.
Jangan pergi, ayo masuk.
Kita ngomongin baik-baik di dalam. Kita masuk lagi ke dalam.
nggak nanda nanda
Aku udah berkali-kali perlakukan seperti ini sama nenek.
Enggak. Kemarin aku masih kuat, Tante.
Tapi sekarang aku udah gak tahan, aku udah gak kuat.
Aku ini seperti najis yang sama sekali tidak berguna, Tante.
Aku ini masih punya harga diri.
Kalau nenek tidak bisa menghargai aku, lebih baik aku pergi dari sini.
Buat apa aku di sini?
Tapi jangan pergi dong, Sat.
Gue harus pergi.
Mama, aku minta tolong.
Abang nggak usah tahan aku.
Ini udah keputusan aku.
Dan aku harus pergi dari sini.
satria jangan pergi satria
satria jangan pergi satria
Kasihan mama kamu.
Ma, tolong robah keputusan Mama.
Ma, ini udah malam, dia nggak bisa lihat dia mau pergi ke mana, Ma.
Lagian Mama kenapa sih harus keras begitu sama Satria?
Kebakaran bukan salah dia, Ma.
Dan dia sudah melakukan tugasnya dengan baik di Magelang.
Kenapa Mama nggak pernah puas sih?
Mama malah usir dia, marah sama dia.
Karena dia sudah bikin mama marah.
Sudah gitu dia ngeyel lagi.
Dia membela diri karena dia tidak merasa bersalah.
Kenapa sih Mama nggak mau mengerti perasaan dia?
Coba kalau mama jadi dia.
Mama sudah lama sekali memendam rasa sakit hati ini, Tanti.
Sejak almarhum suami mama datang dan membawa kakak ipar kamu itu.
Anak haramnya dengan mantan kekasihnya.
apa mama salah
gak ada masalah

Kalau Mama belum bisa melupakan.
Melupakan rasa sakit hati itu dan melampiaskannya kepada Satria.
Kamu udah pulang, Sat?
Nenek marah banget ya sama kamu.
Bukan sekedar marah, Wi.
Nenek juga mengusir aku dari rumah.
Nenek salah besar.
Nenek pikir aku takut.
Aku akan buktiin ke dia kalau aku bisa hidup tanpa dia, Wi.
Ya ampun, Sat.
Jadi kamu keluar dari rumah.
Harusnya kamu jangan terbawa emosi seperti itu.
Nenek nggak bermaksud seperti itu.
Ya mungkin beliau cuma marah aja.
Tapi aku nggak bisa terus-menerus diperlakukan seperti ini, Wi.
Aku ini kan juga punya harga diri kamu.
Tahu kan selama ini aku udah sabar.
Tapi sekarang aku udah gak kuat lagi, Wi.
Kalau nenek memang udah muak lihat aku.
Aku akan turutin keinginan dia.
Aku akan buktiin kalau aku bisa, Wi.
Kamu harus kehilangan pekerjaan gara-gara aku.
Padahal kan kamu berharap banyak sama warung jamu kita.
Kalau kerjaan mah bisa dicari.
Justru sekarang yang aku khawatirin tuh kamu.
Kamu tuh seumur-umur belum pernah hidup susah.
Apa ada yang lebih susah dari keadaan aku yang seperti ini, Wi?
Kamu gak perlu khawatir sama aku.
Hidup aku udah susah.
Hidup aku selalu sepi.
Jadi kamu gak perlu khawatir.
Tapi sekarang kamu mau tinggal di mana?
Gini aja deh.
Untuk sementara waktu, kamu tinggal di sini ya.
Aku gak mau ngerepotin kamu.
Nanti nggak apa-apa, biar aku cari tempat.
Tempat tinggal untuk sementara.
Kan banyak tuh.
Yang penting sekarang kamu tenang aja.
Aku cuma pengen cerita seperti ini.
Membuat diri aku lebih tenang.
Kamu yakin, Sat?
Satria marah digituin.
Tante Indi sampai sekarang masih nangis terus mikirin si Satria.
Mama nggak tahu harus ngapain lagi.
Nekat banget sih Satria.
Ini kan udah malam.
Rusti kan buta.
Yaudah sekarang gini aja.
Ini Satria di mana ya?
Di warung jamu nggak ada.
Sekarang gue harus cari ke mana lagi?